Baik, jadi melalui make up artist tadi ya, Beno tadi. Betul. Terus saudara juga menyampaikan bahwa yang mengurus adalah adik saudara sebagai manajer.
Yang menurut saudara seharusnya dipanggil sebagai saksi adalah adik saudara ya. Iya. Betul. Itu nanti menjadi kewenangan dari penuntut umum akan menentukan kemudian apakah adik saudara akan dihadirkan atau tidak sebagai saksi. Iya. Iya.
Nah, yang makanya tadi sebagaimana bunyi sumpah yang saudara ketahui saja, yang benar-benar didengar, dilihat, dan dialami saja. Kalau tidak tahu, kita tidak akan memaksa.
Keterangan saudara ya. Bagaimana sumpah tadi. Jadi saudara akhirnya berangkat tanggal berapa tadi?
Maret sampai.
Sampai 9 hari. Nah, 9.
Hari ya, 9 hari. Jadi sekitar April baru selesai ya, di awal-awal April.
Bagaimana proses pembayarannya?
Setahu saya, yang disampaikan manajer saya adalah ini 12 orang ini saya membayar tiket sebesar 127 juta dan di sini sudah terlampir kwitansi.
Ya nggak apa-apa, nanti kita akan lihat dengan.
Membayar 120 juta untuk 12 orang ya. 100.
Segitu kami membayar, murni adalah itu untuk 12 orang keberangkatan kami ke Tanah Suci.
VVIP dengan saya harus memposting 2 kali selama satu hari.
Ada kewajiban dari saudara yang di MOU dibuat oleh adik saudara.
Kalau MOU itu seperti yang sudah tertulis barangkali di pernyataan-pernyataan.
Tetapi pada akhirnya saya ketahui adalah 12 orang ini, keluarga saya ini membayar 167 juta ini murni untuk tiket keberangkatan kita ke Tanah Suci.
Jadi apa kewajiban-kewajiban saudara sehingga bisa berangkat menggunakan First Travel dengan fasilitas VVIP ini?
Yang menurut adik saudara sebagai manajer menjadi kewajiban dari First Travel.
Saya harus memposting videografer kan dari mereka.
Video selama saya di Tanah Suci.
Di Mekah, Madinah, di Turki.
Kemudian saya harus bertemu beberapa jamaah reguler.
Untuk silaturahmi dengan mereka.
Ada beberapa kali ya.
Di dalam 9 hari tadi itu harus memposting.
Terus apa namanya wawancara dengan beberapa jamaah.
Kemudian apa lagi?
Sudah itu aja.
Di Instagram ya.
Saya hanya memakai Instagram.
Apa kalimat-kalimat di Instagram itu?
Pastinya dengan hashtag VVIP First Travel.
Kalimat-kalimat yang dikeluarkan.
Saudara tahu tidak?
Berapa sebenarnya biaya untuk keberangkatan 12 orang dengan fasilitas VVIP yang dikeluarkan oleh First Travel?
Saya tidak tahu karena itu bukan ranah saya.
Cukup jawab tidak tahu.
Tidak tahu ya?
Yang 12 orang itu bisa nggak saudara sebutkan siapa saja?
Ya, baik, itu tadi jalannya sidang kasus First Travel yang menghadirkan saksi Syahrini.
Dan tadi Syahrini mengatakan bahwa tidak tahu menahu bahwa berapa jumlah dana VVIP yang harus dikeluarkan.
Sementara itu Syahrini mengatakan dia mengeluarkan uang sekitar 167 juta rupiah untuk 12 orang keberangkatan yang diakui untuk biaya tiket keluarga yang berangkat ke Tanah Suci dengan fasilitas VVIP. Kemudian kakak saya Ridwan Zailani, kemudian beberapa suster dan pembantu rumah tangga saya. Itu harus sebutkan namanya, Pak.
Dan dengan kesepakatan bersama First Travel untuk kemudian memposting dua kali dalam sehari di akun Instagram milik Syahrini dengan hashtag-hashtag yang juga telah ditentukan.
Syahrini berangkat ke Tanah Suci dengan agen perjalanan First Travel ini pada tanggal

itu tadi jalanan sidang
Kami update kembali apa hasil dari sidang saksi Syahrini terkait dengan kasus First Travel ini.